Mendekorasi kamar agar lebih cantik seolah menjadi keharusan saat berada di situasi pandemi.
Saat ini. Sebab kini kamar bukan hanya tempat beristirahat, tetapi juga bisa menjadi ruangan.
Untuk mengikuti webinar dan meeting digital atau melakukan vlogging. Inilah yang membuat Farah.
Mencari kesibukan dengan mendekorasi ulang kamar asisten rumah tangganya yang tidak bisa pulang.
Kampung selama pandemi. Ia menetapkan budget Rp800.000 untuk dekorasi ini. Konsep yang
Dipilih minimalis karena lebih simpel dan fungsional. Nah, terus aku suka iseng-iseng.
Nyari e-commerce, misalkan lemari atau apa. Jadi aku lebih mementingkan beli barang-barang yang memang
Fungsinya itu banyak, misalkan yang aku beli lemari kecil itu atasnya bisa taruh kaca, jadi kan bisa.
Sekalian jadi meja rias, kayak gitu-gitu. Jadi
Murah tapi banyak fungsinya. Ide seru lainnya dimiliki Adinda yang lebih menyukai konsep.
Bohemian untuk kamarnya. Mahasiswi jurusan seni itu lebih suka mengeluarkan uangnya untuk membuat
Sesuatu, bukan membeli barang baru. Budget pun bisa ditekan semurah mungkin. Sebenarnya karena
Aku sendiri, aku tuh banyak banget dekoran-dekoran yang di kamar-kamar tuh pakai bikin sendiri gitu loh.
Kak. Jadi karena aku juga mahasiswa dan mencoba agar
Mengurangi budget nih, makanya aku mencoba bikin sendiri gitu. Dan budget yang kemarin, untuk kamar yang kemarin itu
Menurut Ketua Umum Himpunan Desainer Interior Indonesia Rohadi, kaum milenial rata-rata lebih
Menyukai warna solid dan lebih kreatif dalam penataan barang. Yang perlu patut diperhatikan adalah.
Instalasi untuk wifi, instalasi untuk listrik, ya, instalasi untuk yang sifatnya menunjang kreativitas dia.
Itu sangat diperlukan.
Mulai bosan dengan suasana kamar dan ingin tampilan yang baru?
Saatnya Anda mendekorasi ulang kamar agar lebih nyaman dan menyenangkan.
Sesuaikan juga dengan konsep dan anggaran yang dimiliki.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.